Kita beralih ke informasi selanjutnya.
Melukis di atas kanvas mungkin sudah biasa.
Namun apa jadinya jika melukis di sebuah tas jinjing?
Ya, seorang perempuan asal Surabaya berhasil menampilkan kerajinan tas lukis yang indah dan digemari hingga mancanegara.
Dengan desain budaya Nusantara, tas lukis buatan Siti Huraira kini laris manis.
Siapa sangka jika aneka tas ini bukanlah tas biasa.
Inilah aneka tas lukis jinjing wanita buatan Siti Hurairah.
Ya, wanita asal Surabaya ini menuangkan ide kreatifnya pada sebuah tas kulit.
Kesan glamor dan mewah pada tas produk buatannya ini pun menjadi buruan para sosialita khususnya kaum hawa, kolektor tas mewah.
kecintaannya pada lukisan bertujuan untuk menjaga kemampuan lukis
Agar seluruh masyarakat bisa mudah menikmati sebuah indahnya lukisan tanpa pergi ke galeri lukis.
Lebih dari itu, lukisan ekspresionis goresan tangan Agung Afandi putra maestro lukis Indonesia ini sengaja menonjolkan potret ikon budaya tanah air.
Tidak seperti kalau tas-tas lainnya itu printing dan lain sebagainya.
Kita ada tonjolan-tonjolan khusus dan kemudian kita mempunyai value yang amat tinggi.
Karena kita seperti menenteng.
Tas lukisan.
Dalam satu bulan, Huraira mengaku bisa memproduksi hingga 100 tas.
Setiap tas lukisnya memiliki harga bervariasi, mulai dari 2 hingga 5 juta rupiah per unit.
Tas lukisnya kini pun diminati berbagai kolektor mulai dari artis, pejabat, hingga warga negara asing.
Jadi saya merasa bangga aja gitu, merasa bangga membawa tas dari produk Indonesia, tapi kualitasnya nggak jauh beda.
Bahkan bisa dikatakan kualitasnya sama dengan kualitas dari.
Meski baru 2 tahun menekuni kerajinan tas lukis, namun Huraira sudah mengirim produknya hingga ke mancanegara seperti Australia, India, Malaysia, dan Singapura.
Ia berharap dengan bisnis ini, Surabaya bisa menjadi kota wisata aneka tas unik.